Ketua Badan Pemenangan Pemilu atau Bapilu Dewan Pimpinan Pusat Partai Nasdem Effendi Choirie.
Meminta bakal calon wakil presiden pasangan Joko Widodo Ma'ruf Amin tidak banyak mengeluarkan pernyataan.
Pernyataan Ma'ruf Amin terkait ajakan rujuk warga NU ke PKB dikhawatirkan bisa membuat partai koalisi meradang.
Belum lagi ditetapkan Komisi Pemilihan Umum sebagai cawapres.
Langkah politik Kiai Haji Ma'ruf Amin sudah membuat Partai Nasdem.
Salah satu parpol pengusung Joko Widodo Ma'ruf Amin terusik.
Hal ini disebabkan oleh pernyataan Ma'ruf Amin yang meminta warga NU atau Nahdliyin kembali rujuk ke PKB.
Menurut Ketua Badan Pemenangan Pemilu atau Bapilu Dewan Pimpinan Pusat Partai Nasdem, Effendi Hoiri,
Pernyataan Ma'ruf Amin ini bisa membuat partai koalisi marah.
Karena Ma'ruf tidak hanya didukung oleh PKB saja.
Melainkan partai koalisi sebagai cawapres pendamping Jokowi.

Kiai Ma'ruf seharusnya sadar bahwa dia menjadi calon wakil presiden.
Atas usungan partai koalisi, bukan dari NU, PKB atau P3.
Karena itu ia meminta Kiai Ma'ruf tampil dengan mencerminkan negarawan.
Bukan parsial, sektoral, atau sektarian.
Jadi Nahdliyin tidak boleh berisik.
Termasuk Kiai Ma'ruf Amin pernyataannya harus mencerminkan agamawan dan negarawan.
Bukan mencerminkan politisi praktis sebagaimana beliau dulu menjadi Ketua Dewan Syuro PKB.
Kalau dia menyatakan ayo orang NU kembali ke PKB, itu namanya bukan negarawan.
Itu namanya menjadi politisi kembali.
Dan seolah dia hanya didukung oleh PKB.
Effendi Hoiri atau Gus Choi dan Kiai Haji Ma'ruf Amin dulunya merupakan kader dan pengurus PKB.
Keduanya sama-sama pernah mencicipi kursi Senayan sebagai anggota legislatif dari PKB.
Lukman Rozak, Surabaya.